Tersangka kasus pembunuhan Brigadir Yosua, Putri Candrawathi dinyatakan sehat dan siap menjalani pemeriksaan lanjutan di Barreskrim Polri pada Rabu pagi ini.
Pada pemeriksaan kali ini, keterangan istri Ferdy Sambo ini akan dikonfrontasi dengan keterangan tersangka lainnya.
Hal ini disampaikan langsung kuasa hukum Putri Candrawathi yaitu Arman Hanis yang tiba di gedung Bareskrim Polri pada Rabu pagi tadi.
Arman Hanis mengatakan ia datang untuk mendampingi dan mengikuti proses pemeriksaan dari kliennya.
Kepada awak media, ia berjanji akan memberikan informasi seusai pemeriksaan Putri Candrawathi pada hari ini.
Ya, artinya hari ini Ibu Putri siap untuk konfrontir.